Penumpang yang tiba mendominasi Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Hingga 26 April tercatat total 28.000 orang.
Sementara penumpang yang berangkat sekitar 13.000 orang.
Terbanyak penumpang yang tiba berasal dari Banjarmasin, Balikpapan, Lembar, dan Makassar.
Sementara penumpang yang berangkat terbanyak menuju Makassar, Lembar, dan Banjarmasin.
Total kapal yang beroperasi adalah 37 kapal dari 6 operator kapal.
Tingkat keterisiannya rata-rata masih sekitar 60%.
Namun, untuk mengantisipasi kepadatan jumlah penumpang,
Kementerian Perhubungan telah menyiagakan 5 kapal perintis tujuan pulau-pulau kecil.
Jadi kemarin pihak dari Kementerian Perhubungan sudah menyampaikan bahwa
Mereka men-standby-kan kapal-kapal perintis yang itu jikalau dibutuhkan.
Itu kurang lebih sekitar 5 unit kapal dan itu mereka standby-kan di Jakarta untuk selama ini.
Jadi mungkin mudah-mudahan dengan 30.
Tujuh kapal dari Surabaya ini mungkin bisa tercukupi karena terus terang.
Load factor yang ada di kapal ini rata-rata masih sekitar angka 60 persenan.
Jadi masih cukup lah untuk.
Penumpang memilih moda transportasi kapal karena harga tiket yang lebih murah.
Dan bisa membawa barang maksimal 40 kg per orang.
Pada masa mudik kali ini, beberapa penumpang mendapat masker gratis.
Fasilitasnya sekarang seperti menunya sudah.
Tidak seperti dulu lagi, terus bersih, terus mendapat masker untuk menjaga kesehatan.
Dan tetap prokes ya diutamakan.
Saya di bidang perkebunan di Sampit. Kalau memilih naik kapal sih, pertama ya yang pasti lebih hemat biaya ya benar.
Buat hemat biaya, terus kebetulan saya juga dapat liburnya cukup lama, 2 minggu, jadi masih bisa santai.
Dan ada temennya juga, jadi kan nggak bosan walaupun lebih lama dari transportasi.

Penumpang yang ingin melanjutkan perjalanan ke daerah lain bisa memanfaatkan bus Damri.
Yang akan membawa ke Terminal Purabaya dengan harga tiket Rp25.000.
Kanzata Marindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.